Kapal Tanjung Kambani adalah kapal keempat yang membawa dan mengirim bantuan logistik bagi para korban banjir bandang di NTT.
Pelepasan keberangkatan kapal Tanjung Kambani ke NTT dihadiri oleh seluruh Forum Koordinasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Jawa Timur.
Bantuan logistik yang akan dikirim dan disalurkan berupa kebutuhan pokok, pakaian, makanan bayi, tenda, perlengkapan ibadah, dan obat-obatan.
Bantuan ini terkumpul dari Forkopimda Jawa Timur, perusahaan swasta, dan masyarakat umum.
Ada anggota kita tidak hanya logistik.
Di sana sudah ada tim, ada TNI Polri, semuanya sudah ada di sana.
Termasuk kapal rumah sakit kita juga sudah standby di sana.
Yang kita standby-kan kapal rumah sakit adalah KRI Semarang.
Karena KRI yang satu lagi sedang standby juga di sini.
Kalau seandainya ada perintah lebih lanjut untuk kalau korbannya tambah banyak, langsung kita kirim satu lagi.
tidak ada yang bisa dibuat lagi
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengapresiasi penyumbang bantuan bagi para korban banjir bandang di NTT.
Ya, ini kegotong royongan, keguyup rukunan Jawa Timur.
Ini adalah sebuah social capital yang kita miliki.
Oleh karena itu, persaudaraan yang terbangun di antara kami dengan seluruh warga bangsa yang lain.
Salah satu indikasinya adalah kita menjadi bagian yang ikut menjadi penyelesai masalah.
Jika ada saudara-saudara kita.
Terutama hari ini di NTT ada 8 kabupaten saudara kita tertimpa musibah bencana banjir dan siklon tropis.
Pengiriman bantuan akan terus dilakukan setiap 2 minggu sekali.
Posko Bantuan Kemanusiaan Bencana Alam NTT Lantama 5 Surabaya tetap dibuka bagi siapa pun yang ingin menyumbang.
Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.